Jalur tol Batang Semarang dipastikan bisa dilalui kendaraan untuk arus mudik Lebaran 2019.
Namun jalur tol sepanjang 74,20 km ini hanya bersifat fungsional.
Beginilah kondisi jalur tol Batang Semarang.
Ruas tol Batang Semarang ini masih dikebut pengerjaannya.
Dari pantauan di lapangan, ada beberapa titik yang belum tersambung beton atau terputus karena jembatan.
Namun, pihak Waskita memastikan jalur tersebut akan terselesaikan dan dapat difungsionalkan saat arus mudik Lebaran mendatang.
Dengan masih bersifat fungsional ini, jalur tol Batang Semarang rencananya akan dibuka satu jalur.
Untuk lokasi exit tol rencananya di titik Kandeman.
Yang terdapat simpang susun yang mengarahkan kendaraan keluar dari tol menuju ke Pantura.
Terkait dengan perkembangan pembangunan jalan tol.
Sebagaimana Waskita sudah memberikan garansi ya, akan bisa dilewatin pada saat nanti harus.
Di tahun ini mudah-mudahan bisa kalau terkait ada pembangunan.
Kita lihat mereka bekerja siang dan malam, mudah-mudahan bisa kelar untuk tol fungsionalnya nanti pada saat mudik Lebaran nanti.
Untuk eksin dan.
Ada berapa exit di Batang? Mengingat Kandeman.
Kita lihat nanti perkembangan itu nanti akan diputuskan oleh Direktorat Lalu Lintas Polda.
Dari apakah nanti di Kandeman atau nanti di Gringsing, nanti sesuai kebutuhan.
Itu sangat situasional.
pantulan sementara gimana
Pantauan sementara gimana Dan? Kemungkinan besar.
Sementara itu, sejumlah ruas jalan tol yang telah selesai pengerjaannya dilakukan perawatan jalan.
Berupa penyemprotan air dan pembersihan oleh petugas.
Hal tersebut dilakukan agar tidak menimbulkan debu saat dilalui kendaraan.
Pengerjaan tol Batang Semarang sepanjang 74,20 km tersebut saat ini baru mencapai 74%.
Namun pihak Waskita memastikan pengerjaan akan selesai sebelum Lebaran.
Sehingga bisa digunakan saat arus mudik Lebaran.

Bisa dilewati di tanggal 13.
Kalau tidak ada halangan apa-apa.
Misalnya cuaca mendukung sebagainya, kita sekitar tanggal 11-an.
Pak, apa yang membedakan jembatan ini dengan jembatan lain, Pak?
Ini jembatan baja pelengkung aja.
Cuman metodenya mungkin yang pertama kali di Indonesia ya.
Selesainya pembangunan jembatan tol Kalikuto di wilayah perbatasan Grinsing, Batang Kendal.
Diharapkan dapat mengurangi penumpukan arus kendaraan di jalur Pantura. Robi Bernardi,